Dalam wawancaranya di detik.com, Novel Baswedan mengungkapkan kecurigaannya ada laporan palsu.
Dari pihak kepolisian terhadap Kapolri Jenderal Tito Karnavian terkait pengungkapan kasusnya.
Ia khawatir jika hal ini dilaporkan kepada Presiden Joko Widodo, kemudian akan direspon dengan cara yang kurang tepat.
Novel Baswedan pesimis kasusnya akan diungkap secara serius.
Saya tidak yakin ya. Kenapa? Saya khawatir juga Pak Kapolri diberi masukan yang palsu dari anak buah.
Contoh, salah satu fakta tentang orang-orang yang memantau di depan rumah saya, direkayasa seolah-olah itu adalah istilahnya mata elang yang dibilang kalau nggak salah.
Itu fakta yang menurut saya kontradiktif dengan fakta-fakta yang diperoleh di lapangan.
Dan itu membuat saya kemudian berpikir bahwa atau berkeyakinan bahwa itu adalah upaya untuk pengelabuan.
Seandainya ada suatu peristiwa dan kemudian ingin dibikin alibi.
Saya kira tidak perlu penyidik handal untuk membuat seperti itu, bisa dilakukan kok.
Sekarang bukan masalah alibinya seperti

Serius apa? Kalau ada fakta yang dikelabui, apakah Anda masih bisa percaya dengan alibi-alibi yang dibuat?
Karena alibi-alibi untuk dibuat untuk menutupi fakta itu sangat mudah, tidak sulit.
Ini yang saya melihat.
Jangan sampai kemudian Pak Kapolri diberi masukan yang palsu atau yang tidak benar oleh bawahannya.
Dan kemudian melaporkan kepada Pak Presiden, dan kemudian itu direspon kepada Pak Presiden dengan cara yang

Yang jelas saya melihat perkembangan sampai sekian lama, saya pesimis.
Ini akan diungkap dengan serius.
Jangankan sampai ke aktor intelektual, sampai pelaku lapangannya saja saya tidak yakin.
Dan yang membuat saya kecewa, salah ada beberapa saksi yang diungkap namanya di publik.
Dan itu menurut saya adalah bagian dari
Teror kepada saksi.
Tidak boleh begitu.
Saksi yang disebut namanya di publik ini sesuatu hal yang sangat buruk.